Saya Kaesang Pangarep. Saya sudah mendapatkan izin dan restu dari keluarga saya.
Insya Allah dengan ini saya siap untuk
Jadi PDI Perjuangan, maka semua keluarga itu adalah wajib juga PDI Perjuangan.
Itu di kami seperti itu peraturan.
Umpamanya saya, tiba-tiba anak saya lewat partai lain, itu tidak boleh.
Dan saya yakin Kaesang juga akan nantinya pada waktunya akan lewat pintu PDI Perjuangan.
Bukan saknyek sakcek, peraturan itu sudah 3 periode.
Nggak usah kaget dengan peraturan itu, udah paten.
Menegakkan disiplin organisasi itu kan di atas segala-galanya.
Itulah perlunya adanya kaderisasi berjenjang.